Selamat siang, pemerintah mengumumkan kasus penularan varian COVID-19 Omicron sudah ditemukan di Indonesia.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin Kamis pagi menyatakan virus COVID varian Omikron tersebut terdeteksi pada seorang petugas kebersihan di RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Menteri Kesehatan mengatakan status positif Omikron tersebut ditentukan berdasarkan tes whole genome sequencing yang dilakukan pada 8 Desember oleh Balitbangkes Kemenkes.
Budi Gunadi memastikan pasien yang teridentifikasi positif Omikron tidak memiliki gejala berat dan sedang melakukan isolasi di RSDC Wisma Atlet.
lebih lanjut menteri kesehatan
Menkes Budi Gunadi Sadikin menyatakan pihaknya juga mendeteksi 5 orang yang diyakini suspek terduga positif Omikron di Wisma Atlet Jakarta.
Dan dari 5 dugaan tersebut, pemirsa, dua di antaranya merupakan warga negara Indonesia yang baru kembali dari Amerika dan juga Inggris, serta menjalani isolasi di Wisma Atlet.
Sedang tiga kasus lainnya merupakan warga negara asing asal Tiongkok di Manado dan saat ini sudah diisolasi.
Sampel kelima suspek dugaan Omikron ini sedang dikirim ke Balitbangkes.
Dan hasilnya diharapkan sudah keluar dalam 3 hari ke depan.
Dua kasus adalah warga negara Indonesia yang baru kembali dari Amerika Serikat dan Inggris.
Kedua warga negara Indonesia ini sekarang sedang diisolasi di Wisma Atlet.
Tiga kasus probable lainnya adalah warga negara asing dari Tiongkok yang datang ke Manado.
Dan sekarang sedang diisolasi di karantina Manado.
Sekali lagi, 5 orang ini masih sifatnya probable karena baru dites PCR dengan marker khusus.